Bertindak di luar batas.
Kamu tahu saya melakukan ini alasannya karena apa, Randy?
Kamu tahu persis.
Saya melakukan ini untuk menuntut keadilan atas apa yang dilakukan oleh keluarga itu terhadap putri saya.
Kalau kamu menjadi saya.
Sudah pasti kamu pasti akan melakukan hal yang sama.
Semoga ini bisa membantu Al.
Yaudah, kalau gitu saya tunggu di teras depan ya.
Emosi aku akhir-akhir ini kurang stabil.
Din, lo udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Lo percaya gue kan?
Kamu tahu kan Mama Sarah itu bukan mama kandung aku.
Iya, gue tau nih.
Aku juga baru tahu.
Aku punya mama kandung.
Beliau sudah meninggal.
Karena mengalami tabrak lari.
Pelakunya itu adalah papanya Mas Al.

Kalau Andin kembali.
Fahri bisa selesai.
Jadi, bagaimana dengan Jesse? Pak, Pak, Pak, maaf, Bapak nggak bisa masuk kalau belum janji.
Saya harus ketemu sama Pak Irfan.
Ada apa di luar ya?
Maaf Pak, tapi nggak bisa ya Pak.
Pak, Pak, maaf, Pak.
Pak, maaf, tadi Bapak ini sudah saya halang masuk.
Kamu di luar aja.
Permisi ya, Pak.
Kamu yang jangan berani-berani rusak rencana saya, Randy.
Dan stoplah memihak keluarga itu.
Selama ini saya udah rahasiain kalau Bella adalah anak Om.
Saya sampai ribut sama Pak Al.
Karena saya tetap tidak mau bicara soal itu.
Untuk soal teror ke keluarga Alfahri.
Saya nggak bisa tinggal diam, Om.
Ini tindak pidana.
Dan saya nggak mau membantu kejahatan.
Ya, kalau gitu jangan berharap kamu bisa ketemu dengan ibu kamu lagi, Randy.
Selamat siang, Pak.
Saya Lebaran Alfari ingin bertemu dengan Pak Irfan.
Iya, Pak Irfan ada.
Sudah ada janji?
Kalau begitu tunggu sebentar ya, Pak.
Saya tanya sekretaris Pak Irfan dulu.
Sekarang semuanya terserah kamu.
Kamu lebih mementingkan mama kamu.
Atau keluarga Alfahri.
Ini keterlaluan.
anak bertindak di luar batas
Yes.
Kamu tahu saya melakukan ini alasannya karena apa, Randy?
Kamu tahu persis.
Saya melakukan ini untuk menuntut keadilan.
Atas apa yang dilakukan oleh keluarga itu terhadap putri saya.
Kalau kamu menjadi saya.
Sudah pasti kamu pasti akan melakukan hal yang sama.
Tapi bebasin mama saya.
Silahkan kamu keluar.
Tunggu mama kamu berapa hari lagi.
Kamu bisa pegang janji saya.
Saya kasihan sama Bella.
Dia orang baik.
Tapi punya orang tua.
Yang penuh dendam seperti Anda.
Ada tamu di bawah.
Bapak mau temuin apa enggak, Pak?
Kalau enggak, saya mau suruh security nahan di bawah.
Silakan dia masuk.
Permisi ya, Pak.
Untuk apa Aldebaran ke sini?
Kamu ngapain di sini?
Kenapa malah di sini?
Saya jadi nggak bisa bilang.
Karena saya udah janji sama Om Irfan.
Ini demi keselamatan mama.
Saya ada sedikit urusan sama.
Saya permisi.